Institut Agama Islam Negeri Pontianak.
Media. Tia sebagai musisi freelance.
Tahu dong, QR Indonesian Standard.
QRIS adalah QR Code Indonesian Standard.
Yang mana merupakan standarisasi pembayaran.
Berbasis barcode atau digital yang ada di Indonesia.
Juga ada bisa debit juga atau kredit juga. Kalau kita belanja ke luar negeri, tentu kita harus menyesuaikan.
Ke negara mana kita belanja.
Jadi konon kita bisa belanja di Singapura.
Dengan QRIS tanpa melakukan konversi.
Jadi bisa multi gateway payment.
Lebih aman, lebih aksesibel juga.
Di era industri 4.0 memang.
Sebuah keniscayaan ya kalau kita tidak go digital.
Mungkin tidak hanya untuk pembayaran-pembayaran yang besar.
Tapi micropayment pun mungkin sudah bisa menggunakan QRIS ya.
Convenience-nya menggunakan transaksi dengan QRIS ini.